Kami presentasi akhir untuk menyampaikan tentang kesiapan kami yang sudah mencapai 98%.
Jadi naskah permohonan kami sudah 98% siap, diikuti dengan saksi-saksinya sudah siap semua 100%.
Bukti-bukti juga sudah siap 100%.